Ya, dan kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Hamzah Asudi Lubis yang merupakan Presiden PPI Lebanon.
Selamat malam waktu Indonesia, selamat sore berarti ya waktu Lebanon.
Hamzah, dengan perbedaan waktu 4 jam ini, bagaimana kondisi terkini di sana, terutama Anda saat ini berada dekat dengan pelabuhan yang menjadi pusat ledakan.
Bagaimana kondisi di sana? Adakah peningkatan pengamanan terutama di kota Beirut ataupun di tempat Anda berada saat ini?
Sore Kak Maifri, sampai saat ini situasi yang terbaru sekarang memang sudah terlihat kondusif ya, berbeda dengan ketika ledakan kemarin.
Dan juga H+1, H+2 sangat berbeda. Ini situasi sudah sangat kondusif dan juga sudah banyak transportasi umum maupun transportasi pribadi yang sudah lewat.
Dan juga untuk pengamanan yang sebelumnya ketika ledakan terjadi itu sangat ketat di.
Ibu kota Lebanon di Beirut, sampai sekarang ini sudah hanya pengamanan yang paling ketat itu di sekitar pelabuhan saja seperti itu.
Baik, informasi yang kami dapatkan ini kan aksi protes juga dilakukan oleh warga Beirut ya, terutama di gedung pemerintahan.
Sebenarnya seperti apa respon dari warga Beirut terhadap penanganan terkini yang dilakukan oleh pemerintah setempat?
Ya benar, benar sekali.
Tepat kemarin malam kita juga dapat info.
Berita yang beredar bahwa banyak rakyat Beirut yang protes di depan gedung parlemen karena memang rasa pemerintah sudah lalai dan juga sudah gagal dalam menangani bencana bencana seperti ini.
Karena memang sampai sudah H+3 ataupun sudah sampai saat ini masih belum ditemukan siapa penyebab dari ledakan di pelabuhan di Beirut ini gitu.
Oke, sejauh ini informasi yang dinyatakan.
Atau diberikan kepada warga di sana dari pemerintah? Apa penyebab pasti dari terjadinya ledakan ini?
Informasi resmi yang dirilis oleh pemerintah.
Informasi yang kami dapatkan sampai saat ini dari berita yang beredar di berita di Lebanon.
Sampai saat ini Perdana Menteri Hasan Diab hanya menyampaikan bahwasannya ini memang ledakan yang disebabkan oleh amonium nitrat seberat 2.750 ton.
Disimpan di dalam gudang sudah lebih dari kurang lebih 6 tahun dan juga sampai saat ini pemerintah belum memberikan statement lebih jelas siapa penyebab daripada ledakan ini seperti itu.
Dan apakah itu artinya aksi protes yang dilakukan oleh warga di sana juga terkait dengan apa statement dari pemerintah yang tadi Anda sampaikan?
Ya, benar sekali.
Kemarin malam protes mereka yang mereka sampaikan adalah memang ini mungkin hanya mungkin keberlanjutan daripada revolusi yang mereka tuntut sebelum pandemi ini, sebelum datangnya pandemi.
Kemudian itu ditambah lagi karena ada ledakan ini sampai saat ini pun pelaku daripada peledakan ini belum ditemukan, makanya mereka mengadakan protes. Bahkan sampai ada statement daripada masyarakat.
Itu besok hari.
Sabtu itu akan ada diadakan demo besar-besaran seperti itu.
Oke, tuntutannya masih sama ya, seperti yang tadi Anda sampaikan.
Sementara itu kalau pasca kejadian, kita bicara usai kejadian yang berlangsung pada Selasa waktu setempat kemarin ya.
Adakah pengaruh atau dampaknya nih bagi warga asing termasuk dengan warga negara Indonesia yang ada di Beirut?
Pasca ledakan memang sampai saat ini kita belum mendapatkan pengaruh yang sangat besar karena memang.
Hampir sama seperti apa yang kami rasakan ketika pandemi berlangsung, dan juga yang kami dapat dari sini mahasiswa itu terdapat di 6, 7 titik.
Di antaranya 6 itu ada kampus dan juga satu titik di Sekretariat PP Lebanon, di mana sekretariat ini jaraknya yang paling dekat daripada lokasi ledakan itu kurang lebih 4 sampai 5 km.
Sampai saat ini terkait mahasiswa asing ataupun terkait dengan.
Warga negara asing.
Belum ada kebijakan pemerintah lebih lanjut karena memang mereka masih fokus untuk membenahi yang terdampak dari ledakan ini gitu.
Tadi Anda menyebutkan bahwa saat ini pemerintah masih terfokus dengan mengatasi begitu ya korban-korban ledakan.
Saat ini kondisinya seperti apa para korban ini?
Sampai saat ini berita yang kami dapat resmi dari kementerian itu ada sebanyak 154 korban.
Juga lebih daripada 5.000 korban luka-luka.
Dan juga masih sampai saat ini masih dalam proses pencarian korban, evakuasi korban.
Karena memang masih banyak gedung-gedung yang besar dan juga penyimpanan-penyimpanan yang bisa dilihat di belakang ini itu masih belum terangkat.
Karena memang masih butuh banyak volunteer dan juga masih butuh banyak alat berat untuk mengangkat reruntuhan gedung seperti itu.
Kalau kondisi dari para pengungsi sendiri ini.
Seperti apa? Apakah Hamzah memiliki informasinya?
Pengungsi kebanyakan mungkin pengungsi dari Syria.
Tapi sampai saat ini kita juga belum mendapatkan informasi terkait kebijakan pemerintah terhadap warga negara asing maupun pengungsi.
Tapi pengungsi memang letaknya sangat jauh daripada pelabuhan di Beirut ini seperti itu.
Maksudnya pengungsi yang terdampak dari ledakan tersebut, Hamzah.
Apa kira-kira kebutuhan yang paling mendesak yang sangat dibutuhkan oleh para pengungsi saat ini?
Informasi yang kami dapat dari Palang Merah Lebanon, mereka menyebutkan bahwa pengungsi daripada yang dampak ledakan ini memang mereka banyak membutuhkan donor darah.
Itu sudah banyak disebar tempat pengambilan donor darahnya di kota Tripoli, di kota Beirut maupun di kota-kota lainnya.
Sampai saat ini donor darah dan juga mungkin kebutuhan makanan pokok yang mungkin banyak daripada radius sampai 1 sampai 3 km ini.
Warga yang terkena dampak ini rumahnya hancur.
Sampai saat ini juga memang beberapa kami lihat masih ada yang tetap stay di apartemennya.
Itu mengemas-ngemas barang untuk turun dan juga untuk bahkan beberapa ada yang juga ikut merenovasi rumah di sekitar apartemen di sekitar ledakan ini seperti itu. Baik.
Terima kasih banyak Hamzah atas informasinya malam ini. Dan pastikan Anda terus menjaga kesehatan dan keselamatan Anda dan terus terapkan protokol kesehatan.
Salam untuk seluruh 65 mahasiswa Indonesia lainnya yang ada di sana.
Terima kasih banyak, Hamzah.